Seorang ibu dan bayinya selamat dari bencana tanah longsor di Kampung Garehong, Sukabumi pada Senin lalu.
Ia berharap keluarga lain yang tertimbun cepat ditemukan.
Sementara hingga Rabu siang sudah 13 jenazah korban tertimbun yang berhasil diangkat.
Sempat tertimpa bangunan akibat tergerus tanah longsor.
Lia Mulyasari dan Yusi, bayi perempuan yang masih berusia 5 bulan, selamat dari maut.
Lia sempat mengira terjadi gempa bumi saat tebing dari Gunung Surandil
Blok Lebak Salak menggerus puluhan rumah di Kampung Garehong, Dusun Cimapang,
Desa Sirna Resmi, Kecamatan Cisolok, Sukabumi pada pukul 5 sore Senin lalu.
Lia dan bayinya berhasil diselamatkan warga lainnya dari timbunan tanah longsor sedalam 4 meter.
Yang meluluh lantahkan perkampungan adat Kasepuhan Sirna Resmi tersebut.
Namun, masih ada keluarganya yang belum ditemukan hingga hari ketiga pencarian korban ini.
ada yang meninggal keluarganya
Kalau keluarga kan di situ semuanya saudara ya, ngumpul sama nenek yang belum ketemu sama bibi. Oh, belum sampai saat ini. Sama paman juga belum ketemu sampai sekarang. Sementara itu, dari total
101 jiwa yang terdata, sebanyak 63 orang dinyatakan selamat.
Dan kini mengungsi di rumah warga di sekitar kawasan Kampung Kasepuhan Adat Sirna Resmi.
Sukabumi.